Menjelang pelantikan pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi periode 2019.
Indonesia Corruption Watch menggelar aksi teatrikal di depan gedung KPK Jakarta pada hari Jumat.
Dalam aksinya ini, ICW menyuarakan penolakan terhadap pemimpin KPK periode yang baru yang dianggap bermasalah.
Peneliti ICW Kurnia Ramadana secara khusus juga menolak keberadaan Firly Bahuri.
Dalam jajaran pemimpin KPK yang baru lantaran diduga sempat melakukan pelanggaran etik pada saat menjabat sebagai Deputi Penindakan KPK.
Ia juga mengatakan pihaknya menolak konsep Dewan Pengawas yang dinilai justru melemahkan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Siapa pun yang ditunjuk oleh Presiden Jokowi tidak mengurangi sedikit pun penilaian kita.
Bahwa Presiden tidak memahami bagaimana konsep menguatkan.
dan menjadikan komisi yang baru
Dan niat untuk melemahkan KPK benar-benar dilakukan oleh Presiden dan juga DPR.
Dan kita menganggap 4 tahun ke depan adalah masa yang paling suram bagi pemberantasan korupsi.